Polda Metro Jaya mulai menerapkan sistem e-tilang.
Dalam razia surat kendaraan bermotor di Kampung Melayu, Jakarta Timur pada Rabu pagi.
Petugas memeriksa kelengkapan surat-surat kendaraan sejumlah pengendara yang melintas di kawasan Kampung Melayu, Jakarta Timur.
Pengendara yang surat-surat kendaraannya tidak lengkap langsung ditilang dengan menggunakan sistem tilang elektronik atau e-tilang.
Sistem ini lebih menguntungkan para pengendara yang langsung dapat membayar denda di bank yang telah ditunjuk.
Pengendara dapat langsung mengambil surat yang ditilang dengan melampirkan bukti pembayaran. Penegakan hukum dengan sistem e-tilang ini adalah memberikan suatu ruang.
Sementara itu pengendara yang terkena razia mengatakan razia dengan menggunakan e-tilang ini sangat membantu para pengendara.
Pasalnya, pengendara bisa membayar melalui bank atau melalui mobile banking.
Ini bang ditilang gara-gara nggak ada SIM, dimudahkan dah. Memudahkan. Iya.
Memudahkannya di mana?
Misalkan kita kagak usah langsung bayar lewat pengadilan.
E-tilang diberlakukan untuk mencegah adanya permainan transaksi uang ilegal serta pungli yang dilakukan oknum petugas dan juga pengendara.